Dua tugu nama berukuran besar yang dibangun Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan di kawasan Gunung Bromo menuai pro kontra.
Sejumlah wisatawan menganggap keberadaan tugu tersebut merusak keaslian suku Tengger dan alam sekitar.
Di kawasan wisata Gunung Bromo Probolinggo, kini berdiri dua tugu nama berukuran besar.
Satu tugu nama berada di area kaldera atau lautan pasir.
Sedangkan tugu sejenis juga dibangun di area perbukitan yang kerap disebut Bukit Teletubbies.
Tugu ini memiliki panjang 7 meter dan tinggi maksimal 4 meter.
Di sebelah kiri, terdapat logo Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Sementara di kanan, logo Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Pendirian dua tugu ini mendapat tanggapan beragam dari para wisatawan.
Bagi wisatawan penikmat keaslian Gunung Bromo, keberadaan tugu mengganggu kondisi alami kawasan Bromo.
Mungkin penempatan ini kurang pas.
Harusnya ditempatkan di tempat yang cocok lah ya.
Ini kan menutupi pandangan sebenarnya.
Mengganggu pandangan untuk yang di Gunung Bromo itu sendiri.
Di sisi lain, sebagian wisata menilai pembangunan tugu ini tidak menjadi masalah.
Karena masih banyak titik daerah yang bisa dikunjungi untuk melihat Bromo.
Kalau menurut saya sih kan kayak gini ini nggak apa-apa.
Karena setiap pengunjung ke sini kan butuh ada.
Buktinya buat datang ke sini.
Kayak misalnya saya udah datang ke Bromo kan harus ada buktinya.
Kalau misalnya ada fotografer lain yang ngomong nggak natural atau yang lain-lainnya.
Kan masih banyak tempat-tempat lain yang nggak di sini.
Bromo kan juga luas.
Di situ juga ada spot-spot yang bagus.
Jadi kalau misalnya ada fotografer yang bilang kalau seperti ini mengganggu.
Kena hasil suatu foto itu menurut saya itu salah.
Sambung. Sebelumnya komunitas Sahabat Bromo dan Masyarakat Fotografi Indonesia sempat mengajukan protes. Tahu lah.
Pembangunan tugu besar tersebut dinilai mubazir dan merusak keindahan Bromo. Lek ndak aku kan ndak begitu penting lek ndak ya.
Gunung Bromo kini masuk dalam 10 destinasi wisata unggulan di Indonesia.